Suami Marwah Daud Ibrahim, Ibrahim Tajuh akhirnya buka suara soal perannya di Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Selama ini Ibrahim merupakan koordinator pengikut Taat Pribadi di daerah asalnya Sulawesi Selatan.
Dia membantah melarikan uang miliaran rupiah hasil penggalangan dari pengikut.
Ia juga membantah menghilang pasca penangkapan Taat Pribadi.
Dia mengaku berada di tendanya di Padepokan, padahal informasi hilangnya Ibrahim dan empat pengikut lain berasal dari pengacara mereka, Iwayan Titip Sulaksana.
Mengabdi kepada masyarakat yang tidak mampu, bikin santunan, galang beasiswa untuk anak-anak putus sekolah, untuk anak yatim.
Saya kira ini kan mulia. Jadi saya bersedia, saya mau.
Iya, saya lihat Anda media mengatakan saya melarikan diri, saya membawa uang 2 miliar.
Saya di sini, saya di padepokan saya bersama teman-teman di situ.
Di Makassar. Di mana, Pak?
Di sini di Probolinggo.
Korespondensi CNN Indonesia Miftah Farid di Surabaya, Jawa Timur.
Miftah, setelah nama Ibrahim Tajuh akhirnya memenuhi panggilan Polda, kemudian siapa lagi saksi berikutnya akan dipanggil oleh pihak kepolisian daerah Jawa Timur?
Ya, lihat beberapa nama sudah masuk daftar dari penyidik di Direskrim Polda Jawa Timur untuk diperiksa.
Salah satunya beberapa sultan yang sebelumnya.
Dipanggil namun tidak hadir.
Namun hari ini Ibrahim Tajuh kembali datang untuk diperiksa lanjutan dari pemeriksaan kemarin dan informasi terbaru.
Taat Pribadi untuk kesekian kalinya diperiksa kembali sebagai tersangka dalam kasus penipuan.
Dan saya dan beberapa rekan media yang sudah menunggu di depan pintu pemeriksaan yang rencananya nanti siang ini Taat Pribadi akan menjalani pemeriksaan kembali.
Seorang pengacara dari Taat Pribadi yaitu Isa Yulianto sudah datang dan dia juga sedang menunggu di dalam untuk proses pemeriksaan ini.
Apa kemudian materi pemeriksaan?
Dari pihak penyidik belum bisa memberikan konfirmasi.
Namun ini didalami terkait juga dengan pengakuan-pengakuan beberapa saksi baru yang diperiksa sebelumnya.
Yaitu Marwah Daud Ibrahim dan juga suaminya.
Yaitu Ibrahim Tajuh.
Artinya ada rencana untuk mengkonfrontasi walaupun tidak secara langsung dipertemukan.
Tapi statement-statement dari mereka-mereka ini kemudian dikonfrontasi.
Dan kemudian dari metode yang dilakukan oleh penyidik misalnya yang saya ketahui.
Setiap kali melakukan pemeriksaan terhadap saksi maupun tersangka yang sudah dilakukan dari pagi sampai siang.
Penyidik langsung melakukan gelar perkara untuk menganalisa apa yang
Kemudian sudah diucapkan oleh para saksi termasuk juga tersangka nanti yaitu si Taat Pribadi.
Hari ini nanti setelah pemeriksaan maka akan ada konfrontir yang berhubungan dengan apa yang kemudian diucapkan oleh para saksi dan tersangka ini.
Dan kemudian akan dievaluasi terkait dengan apakah ada tersangka baru setelah Taat Pribadi.
mungkin saja saksi saksi yang sudah diperiksa misalnya ibrahim tajuh
Apakah kemudian dari hasil analisa ini kemudian bisa ditetapkan sebagai tersangka?
Kita masih menunggu apa hasilnya begitu, Reinhardt.
Baik, Miftah, artinya belum ada hasil penyidikan sementara.
Dari Polda Jatim terhadap Ibrahim Tajuh.
Dan apakah ada potensi bahwa Ibrahim Tajuh ini bisa naik statusnya menjadi tersangka begitu?
Ya, Reinhardt, bisa saja.
Siapa pun yang menjadi saksi bisa saja menjadi tersangka dalam kasus ini.
Apalagi ketika kemudian dalam hasil pemeriksaan diketahui ada aliran dana yang diduga terkait dengan kasus penipuan yang sudah disangkakan kepada Taat Pribadi.
Ini yang kemudian masih kita telusuri.
Apakah kemudian uang yang beredar di wilayah Padepokan ini juga melibatkan orang-orang lain?
Seperti para sultan, koordinator, subkoordinator, dan para pengepul.
Ini yang masih ditelusuri oleh kepolisian.
Saya bisa mengungkapkan misalnya bagaimana kemudian peran Ibrahim Tajuh meskipun saya tidak bisa melangkahi kemudian domain dari penyidik.
Apakah nanti Ibrahim Tajuh menjadi saksi saja atau kemudian dinaikkan statusnya menjadi tersangka.
Tapi sebagai gambaran adalah Ibrahim Tajuh posisinya sebagai sultan.
dia diangkat oleh seorang koordinatornya bernama suparman pada dua ribu enam belas yang lalu untuk menjadi sultan

Sultan.
Dan kemudian apa kemudian peran Sultan adalah mencari pengikut di wilayah dia ya.
Di Sumatera Selatan, khususnya Makassar dan sekitarnya.
Ada sekitar ribuan orang yang kemudian masuk dalam gerbongnya Ibrahim Tajuh ini.
Dan ini yang masih ditelusuri apakah kemudian uang dari ribuan jemaat ini.
Atau ribuan uang dari para pengikut Taat Pribadi ini yang dari Sulawesi Selatan ini.
Ini dikoordinir oleh Ibrahim Tajuh secara nominal dan secara jumlah.
Kemudian apakah juga diserahkan kepada Taat Pribadi atau dikelola secara akumulatif di Padepokan.
Dan kita masih menelusuri apakah kemudian uang ini benar benar disetorkan ke Taat Pribadi.
Atau ada beberapa persen di antaranya yang diambil secara pribadi oleh Ibrahim Tajuh.
Ini yang masih terus ditelusuri dan kemudian dari pihak penyidik juga masih mencocokkan.
Apakah kemudian para korban yang sudah melapor di Sulawesi Selatan?
Terutama di Polda Sulawesi Selatan.
Ini kemudian merujuk pada Ibrahim Tajuh.
Nah, ini yang masih ditelusuri karena beberapa waktu yang lalu ada salah satu korban.
Yang juga mau berbicara di hadapan media mengatakan bahwa dia diajak oleh Ibrahim Tajuh.
Dan dia menyetor uang ratusan juta rupiah.
Dan ketika dia tidak terima.
Dan ketika dia merasa bahwa ini penipuan.
Maka dia melakukan protes kepada Ibrahim Tajuh.
dan seketika itu ibrahim tajuh langsung mengembalikannya
Nah, apakah kemudian semua korban atau semua para pengikut Taat Pribadi yang ada di Sulawesi Selatan
Itu afiliasinya langsung ke Ibrahim Tajuh.
Ini masih ditelusuri oleh pihak penyidik dari Polda Jawa Timur begitu, Renat.
Terima kasih Miftah Farid langsung dari Surabaya, Jawa Timur.